Puluhan lapak pedagang sayur yang berada di depan Pasar Klender.
Pulau Gadung, Jakarta Timur panik saat mengetahui.
Kedatangan aparat gabungan Satpol PP, TNI, dan Polri Minggu malam.
Mereka langsung merapikan barang dagangannya.
Lantaran khawatir disita petugas.
Pada hari kedua penerapan kebijakan PPKM darurat.
Petugas menutup paksa puluhan lapak pedagang sayur.
Karena nekat beroperasi di atas pukul 8 malam.
Wakapolsek Pulo Gadung AKP Pengki Sukmawan mengungkapkan.
Tindakan tegas tersebut terpaksa dilakukan.
Karena pihaknya telah memberikan imbauan kepada para pedagang.
terkait jam operasional selama pemberlakuan PPKM darurat. Tadi kami menertibkan dagang-dagang memang yang seperti kaki lima yang masih berjualan dan tidak melakukan take away. Kami tutup, kemudian kami beberapa barang-barang untuk mereka kursi-kursi kami angkut.